Kita ke informasi terkait kasus penyebaran dugaan hoax.
Penganiayaan Ratna Sarumpait.
Akademisi Rocky Gerung hari ini memenuhi panggilan polisi.
Terkait kasus dugaan hoax penganiayaan Ratna Sarumpaet.
Dikutip dari Detikcom, Rocky tiba di gedung Direktorat Kriminal.
Umum Polda Metro Jaya sekitar pukul 11 siang.
Sebelumnya penyidik juga telah memanggil Rocky pada 27 November.
Namun saat itu dirinya berhalangan hadir.
Penyidik akan menggali keterangan dari Rocky terkait foto.
Lebam Ratna yang dikirim kepadanya.
Ratna Sarumpaet telah ditetapkan sebagai tersangka.
Penyebaran berita bohong alias hoax.
Ia disangkakan dengan Undang-Undang Peraturan Hukum Pidana.
Dan Undang-Undang ITE.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan.
Di Polda Metro Jaya, Jakarta.
Arief, apa saja isi materi yang akan ditanyakan kepada Rocky Gerung?
Apakah ada informasi dari pihak kepolisian terkait ini?
Ya, selamat siang Elvira.
Memang hari ini Rocky Gerung memenuhi panggilan penyidik Polda Metro Jaya.
Dan tadi ia tiba di gedung di Treskrimum Polda Metro Jaya.
Pada pukul 10.55 dan kurang lebih sudah 1 jam lebih.
Rocky Gerung menjalani pemeriksaan.
Dan tadi sebelum memasuki gedung Ditreskrimum.
Rocky Gerung mengatakan ia hari ini akan meng-cross check.
Atau memberikan klarifikasi terkait foto mana yang disebut.
Diduga ia turut mendapat sebaran foto.
Ratna Sarumpait dalam kondisi lebam.
Dan Rocky Gerung tadi menegaskan bahwa pemeriksaan pada hari ini.
Ia bukan sebagai saksi fakta.
Karena pada saat peristiwa ramai hoaks Ratna Sarumpait tersebut,
Sekitar bulan Oktober lalu.
Rocky Gerung mengaku ia sedang berada di Rusia.
Sehingga ia tidak mengetahui secara pasti detail kejadian dari hoaks Ratna Sarumpait.
Dan tadi ketika dikonfirmasi oleh awak media.
Apakah Rocky Gerung menerima kiriman foto Ratna Sarumpait dalam kondisi lebam?
Yang pada saat itu diklaim sebagai tindakan penganiayaan.
Rocky Gerung mengaku ia justru mendapat foto-foto lebam Ratna Sarumpait.
Begitu ia tiba di Indonesia dan ia membuka internet.
Dalam pengakuannya tadi Rocky Gerung mengatakan.
Foto-foto lebam Ratna Sarumpait itu sudah banyak beredar di internet.
Bahkan itu termasuk masuk ke dalam sosial media milik Rocky Gerung.
Baik itu di Facebook maupun di Twitter.
Dan tadi Rocky Gerung tidak mau berkomentar lebih lanjut.
Karena menurut ia, ia masih belum tahu apa yang diinginkan oleh penyidik.
Terkait foto mana yang ingin dikonfirmasi.
Oleh pihak penyidik. Oleh sebab itu tadi Rocky Gerung mengatakan nanti ia akan memberikan.
Keterangan lengkap terkait pemeriksaannya nanti setelah usai pemeriksaan.
Dan memang pemeriksaan Rocky Gerung pada hari ini adalah untuk melengkapi.
Berkas Ratna Sarumpait.
Sebelumnya pada 8 November lalu.
Polda Metro Jaya sudah menyatakan lengkap berkas Ratna Sarumpait.
Dinyatakan P21 dan dilimpahkan ke Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Lalu pada tanggal 22 November.
Pihak kejaksaan mengirimkan balik berkas Ratna Sarumpait.
Dan dinyatakan P19.
Dan menurut petunjuk dari pihak jaksa,
Berkas perkara Ratna Sarumpait itu masih kekurangan subjek.
Oleh sebab itu dari pihak penyidik Polda Metro Jaya.
Masih membutuhkan keterangan saksi tambahan.
Dan memang pasca berkas tersebut dikembalikan ke Polda Metro Jaya.
Sejauh ini penyidik baru memeriksa dua saksi.
Yang pertama adalah Nanik S. Deyang.
Ia adalah Wakil Ketua Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Nanik S. Dieng ini sebetulnya bukan saksi baru.
Karena memang sebelumnya pada saat pemberkasan pertama.
Itu Nani Kesdian juga sudah diperiksa.
Dan pada 27 November lalu,
Pemeriksaan Nanik tersebut adalah pemeriksaan yang ketiga.
Satu-satunya saksi baru setelah berkas dikembalikan ke Polda Metro Jaya.
Dan memang untuk memenuhi syarat formil dan material.
Memang dibutuhkan keterangan Rocky Gerung.
Untuk memenuhi unsur formil dan material.
Memang sampai dengan sejauh ini.
Pihak penyidik sudah memeriksa puluhan saksi.
Termasuk saksi-saksi seperti Amin Rais.
Ada juga Daniel Anzar Simajuntak.
Dan itu semua sudah diberkas keterangannya.
Dan kemungkinan besar setelah pemeriksaan Rocky Gerung pada hari ini,
Syarat formil dan materi itu sudah bisa dipenuhi oleh pihak penyidik.
Karena memang sampai dengan saat ini.
Dari pihak Polda Metro Jaya, dari Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Kombes Argo Yono memang belum menyatakan apakah akan ada saksi lain.
Dan sepertinya keterangan tambahan dari Nanik S. Deyang.
Pada tanggal 27 November lalu.
Lalu keterangan Rocky pada hari ini.
Itu nanti akan dianggap cukup untuk memenuhi berkas perkara.
Yang akan dilimpahkan kepada pihak kejaksaan. Elvira.
Di luar saksi, apakah rencananya Ratna Sarumpaet akan kembali diperiksa?
Untuk melengkapi berkas ini, Arief?
Ya, pemeriksaan Ratna Sarumpait itu sudah dilakukan pada 27 November lalu.
Dan memang pada 27 November lalu itu.
Selain Nanik S. Deyang, Rocky Gerung juga menerima surat panggilan.
Namun Rocky Gerung berhalangan hadir.
Dan keterangan dari Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Memang keterangan tambahan dari Ratna Sarumpait itu akan dilakukan secara internal.
Pada tanggal 27 November lalu.
Dan sampai dengan saat ini.
Itu belum ada lagi keterangan tambahan yang dibutuhkan pihak penyidik.
Dari tersangka Ratna Sarumpaet. Informasi Anda langsung dari Polda Metro Jaya.